Mahkamah Agung menolak upaya peninjauan kembali yang diajukan Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko.
Terkait kepengurusan DPP Partai Demokrat pimpinan Agus Harimurti Yudhoyono.
AHY dan sejumlah elit Demokrat yang telah membaca putusan ini bersorak merayakannya.
Momen perayaan itu dibagikan oleh Kepala Bapilu Demokrat Herzaky Mahendra Putra pada hari Kamis.
Dalam video berdurasi 54 detik itu, AHY membacakan putusan disambut tepuk para pengurus partai yang hadir.
Mengutip dari situs resminya, MA mengeluarkan putusan itu pada hari Kamis 10 Agustus.
Amarnya satu, menolak permohonan peninjauan kembali dari para pemohon peninjauan kembali.
Para pemohon peninjauan kembali membayar biaya perkara pada peninjauan kembali sejumlah Rp2.500.000.